Ini umpamanya pengujian undang-undang, pengujian norma.
Itu mungkin karena sifatnya adalah permohonan pengujian undang-undang.
Tapi perkara yang namanya sengketa nggak boleh.
Kalau kami nanti minta, tolong Megawati, Ibu Megawati dipanggil.
Terus nggak habis-habis kan? Bagaimana?
Kalau mau dikabulkan menteri, kami juga akan bisa minta tolong Ibu Megawati dipanggil.
Itulah respons dari tim hukum Prabowo Gibran.
Ketika ada usulan menghadirkan Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Di sidang sengketa hasil Pilpres.
Tim hukum Ganjar Mahfud ternyata membalas lontaran Otto Hasibuan.
Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud, Todung Mulya Lubis.
Bilang siap menghadirkan Mega jika memang diperlukan hakim MK.
Tapi Ibu Megawati bersedia untuk hadir sebagai saksi atau pemberi.
Kalau itu dipanggil oleh Mahkamah Konstitusi.
Saya hanya ingin jangan hanya 4 menteri itu.
Jangan hanya pihak DKPP, tapi hadirkan juga Kapolri, minimal itu.
Untuk bisa mendapatkan gambaran yang lebih lengkap.
Mengenai magnitude pelanggaran dan kecurangan yang terjadi selama kampanye.
Selama pencoblosan dan selama penghitungan suara.
Usulan menghadirkan sejumlah tokoh ke sidang sengketa Pilpres terus dilontarkan.
Baik dari kubu Anies Muhaimin, Prabowo Gibran, maupun Ganjar Mahfud. Om Swastiastu, Namo
Kemarin usulan untuk menghadirkan Kapolri sempat terlontar dari kubu Ganjar Mahfud.
Sementara kubu Prabowo Gibran melontarkan usulan kehadiran Kepala BIN, Budi Gunawan.
Jadi tadi kami mendengar ada permohonan dari kuasa hukum paslon 3.
Yang meminta dihadirkan, bukan permohonan, usulan yang minta dihadirkan Kapolri.
Kami dari pihak terkait mengusulkan juga.
Majelis Hakim, usulan kami minta dihadirkan juga Kepala Badan Intelijen Negara.
MK besok memanggil 4 menteri pemerintahan Joko Widodo.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Serta Ketua DKPP untuk hadir pada sidang Jumat mendatang.
Keterangan para menteri kemungkinan diperlukan untuk menjelaskan soal proses penyaluran bansos di masa pemilu.
Yang disorot kubu Amin dan tim Ganjar Mahfud.